gua meragak papa kan
Kan?
Ibu mikirin apa?
Tapi lamunanku tadi sebentar lagi pasti akan menjadi kenyataan.
Hasil tes sudah pasti cocok.
Kalau hasil tes itu keluar, semua masalah bisa selesai.
Mama, Mira, Papa, dan semua orang bisa berhenti curiga sama kita.
Jadi sekarang kita berangkat ya.
Maaf ya, mobil Evita lagi di servis di bengkel.
Kita pakai mobil yang lama nggak apa-apa ya?
Udah gak usah banyak alasan.
Naik mobil apa pun gak jadi masalah.
Yang penting berangkat sekarang juga.
Ini hasil tes DNA-nya, Bu.
Kita akan tahu kebenarannya.
Dan kalian berdua, jangan pikir kalian berdua bisa lolos begitu saja begitu hasilnya cocok ya.
Terutama kamu, Ambar.
Udah berani menipu saya.
Baca keras-keras supaya semua bisa dengar.
Hasil tes DNA.
Dihasut sama Evita.
Kenapa laki-laki bisa cocok?
Anak kamu tanya tuh.
Bu Ambar, Bu Ambar, ibu kandung Evita.
Ibu kandungmu, Evita.
Ibu kandungmu, Evita.
Saya bisa mengakui.
Kalau saya adalah.
Saya sekarang sudah merasa tenang.
Ibu kandung aku seorang pembohong.
Aku tadi ya bisa terima kalau ibu kandung aku membuang aku sejak kecil.
Mungkin itu terpaksa.
Dan aku juga bisa mengerti kenapa dia selama ini nggak pernah muncul di hadapan aku.
Karena mungkin emang dia.
Dia ngerasa kalau aku memiliki kehidupan yang jauh lebih baik.
Tapi ibu tahu.
Kenapa sekarang ibu muncul di hadapan Evita? Kenapa ibu muncul seakan-akan
kenapa ibu muncul

Begitu mudahnya ibu mengakui kalau ibu ibu kandung Evita.
Evita benar-benar kecewa.
Evita nggak pernah mau punya ibu pembohong.
Kamu bukan ibu kandung aku.
Evita, dengar dulu penjelasan ibu, nak.
Kok teriak kayak begitu tiba-tiba?
Apanya yang jangan?
Rupanya aku melamun.
Kejadian itu.
Apanya sih jangan?
Gak ada apa-apa kok, Nya.
Bu Ambar kenapa?
Bu Ambar nggak apa-apa kan?
Ibu mikirin
Tapi lamunanku tadi sebentar lagi pasti akan menjadi kenyataan.
Hasil tes sudah pasti cocok.
Dan Evita pasti akan marah sama aku.
Aku sudah membuang dia dari kecil.
Aku juga sudah membohongi dia.
Aku akan dibenci sama anak kandungku sendiri.
Apa mungkin aku masih bisa nerima itu ya Allah?
Kak Evita, dia ini nangis pasti karena sebentar lagi rahasia dia akan terbongkar.
Kamu takut apa, Ambar?
Ya, kalau seandainya nanti Evita nggak sudi mengakui kamu sebagai seorang ibu,
Ya wajar dong.
Kamu, Ambar, bukan hanya seorang ibu yang kejam yang telah membuang bayinya seenaknya.
Tapi kamu juga ternyata seorang pengecut.
Udah berdeketan coba.
Berdampingan sama anak.
Dia tetap aja nggak mau ngaku.
Kalau menurut saya dan pasti menurut seluruh dunia juga.
Kamu tuh gak pantas menyebut diri kamu sebagai seorang ibu.
Gak ada ibu semacam kamu, tahu nggak?
Ma, Mama udah dong, Ma.
Mama jangan mojokin Bu Ambar seperti itu dong.
Hasilnya tuh pasti nggak cocok.
Karena Bu Ambar bukan ibu kandung Evita.
Nanti Mama malah nggak enak loh sama Bu Ambar ketika lihat tesnya.
Kalau hasil tesnya cocok gimana?
Apa Kakak nggak akan marah?
Kakak bisa langsung nerima dia gitu aja? Kalian.
Tapi aku berubah pikiran.
Orang kayak kamu harus segera disingkirkan.
Kamu udah ngerebut kesempatan aku.
Buat jadi anak orang kaya dan hidup enak.
Kamu yang udah ngejeblosin aku ke jurang penderitaan. Dan kamu
Udah ngasih aku harapan, tapi kamu juga jatuhin aku seketika.
Seumur hidup aku nggak pernah ngerasain apa itu kebahagiaan.
Dan hari ini kalian semua akan aku habisi.
Mati kalian semua.
Dan sekaranglah saatnya.
Kaos motor, Kak.
Bayu, kurang ajar.
Apa maksud dia?
Dia mau nyelakain kita semua.
Kan ada gue di sini.